Menurut saya, penyu ini adalah pahlawan laut.
Kenapa? Karena penyu ini yang berperan aktif di ruang laut untuk menjaga kelestarian terumbu karang dan padang lamun.
Sebagaimana kita ketahui bahwa fungsi padang lamun di laut dan terumbu karang tempat memijahnya ikan, tempat berkembang biaknya ikan.
Nah, kalau padang lamun tidak ada yang rawat, begitupun dengan terumbu karang, otomatis nelayan kita akan kesulitan mendapatkan ikan.

Baik dalam keadaan hidup, mati, ataupun bagian tubuhnya.
Kendati larangan memperjualbelikan penyu disertai sanksi tegas, sayang hingga saat ini perburuan penyu maupun telur penyu masih kerap terjadi.
Muhammad Yusri tak tinggal diam dengan kondisi penyu yang terjadi di kampungnya di Dusun Mampi, Desa Galeso.
Kecamatan Wonomulyo, Kabupaten Polewali Mandar, Provinsi Sulawesi Barat.
Dahulu kala, sepanjang garis pantai Mambi menjadi tempat pendaratan ratusan ekor penyu untuk bertelur setiap tahun.
Setidaknya ada dua jenis penyu yang tercatat rutin mendarat di Pantai Mapi untuk bertelur. Di antaranya penyu hijau dan penyu lekang.
Namun maraknya perburuan membuat semakin sedikit penyu yang mendarati Pantai Mapi untuk bertelur.
Bahkan ada kalanya, warga nyaris tak pernah melihat tukik atau anak penyu lantaran telur penyu marak diburu untuk dijual.
Hal itu menjadi salah satu alasan utama bagi Yusri memulai gerakan penyelamatan telur penyu dari aktivitas perburuan.
Pertama sih rasa penasaran ya, karena warga di sini termasuk saya hanya melihat penyu dewasa, indukan penyu yang datang bertelur.
Sehingga rasa penasaran saya untuk melihat anak-anak penyu ini atau bayi penyu.
Itu.
Itu membuat saya bergerak untuk melakukan.
Apa ya, memberanikan diri untuk menahan telur penyu ini agar tidak dimasak, dikonsumsi, dan dijual.
Secara sukarela, ayah tiga anak ini melakukan penyelamatan telur penyu dan penyu.
Dari perburuan orang tidak bertanggung jawab.
Pada tahun 2005, Yusri memulai gerakan secara perlahan.
Pria kelahiran 4 Agustus 1989 itu.
Mendatangi warga yang berprofesi sebagai pemburu telur penyu.
Yusri mengedukasi mereka akan pentingnya menjaga kelestarian penyu.
Salah satunya dengan tidak memperjualbelikan telur penyu.
Saya melakukan upaya konservasi penyu ini.
Namun itu kan secara individu, maksudnya saya sendiri yang melakukan hal itu.
Namun di 2013 itu saya sudah mulai kerja kelompok.
Karena proses dari 2005 ke 2013 itu.
Ada begitu banyak tantangan sih yang dilalui.
Utamanya di kalangan keluarga itu sendiri.
Banyak warga menentang upaya Yusri.
Karena mereka menggantungkan penghasilan tambahan dari berjualan telur penyu.
Demikian pula dengan keluarga.
Yang menganggap upaya yang dilakukan Yusri tak bermanfaat.
Dan berbahaya karena akan merugikan warga setempat.
Untuk membuktikan keseriusannya menyelamatkan penyu dari kepunahan.
Yusri rela merogoh koceknya sendiri.
Untuk membeli telur penyu dari tangan para pemburu.
Tanpa sepengetahuan istrinya.
Tidak jarang Yusri terpaksa menyisikan sebagian keuntungan hasil penjualan kerupuk usaha istrinya.
Demi mewujudkan mimpi menyelamatkan penyu dari perburuan.
Telur yang telah dibeli dari pemburu.
Kemudian diamankan hingga akhirnya menetas menjadi tukik.
Lalu dilepas kembali ke lautan.
Awalnya saya tidak dukung, saya tidak mau.
Karena berpikir waktu ka sama.
Yang saya tahu kan uang pribadinya dia pakai toh.
Jadi kubilang lebih baik itu.
Kalau ada uangta begitu, lebih baik dipakai di rumah.
Untuk penuhi kebutuhan rumah daripada pergi begitu.
Karena sering maka ikut ke sini.
Saya lihat toh kegiatannya.
Ternyata ya alhamdulillah bukan tidak berdampak buruk.
Bagus ji, kegiatan positif.
Jadi ya saya dukung. Ya alhamdulillah senang.
Tapi pasti, usaha Yusri menjaga telur penyu dari perburuan liar.
Akhirnya mendapat respon positif dari masyarakat.
Khususnya para pemburu.
Warga yang awalnya aktif memburu telur penyu untuk dijual di pasar.
Mulai sadar dan ikut berkontribusi dalam upaya pelestarian penyu yang digagas Yusri.
Setiap lubang telur penyu yang ditemukan warga setempat.
Tidak lagi dibawa ke pasar.
Namun dilaporkan ke Yusri untuk diamankan dan didata.
Sebagian pemburu sempat berat hati.
Lantaran sumber pendapatannya dari hasil berjualan telur penyu hilang.
Kini, mereka bangga bisa berkontribusi dalam upaya penyelamatan telur penyu yang digagas Yusri.
Untuk memastikan tidak ada lagi telur yang diperjualbelikan.
Yusri juga aktif melakukan patroli pada sejumlah pasar tradisional di daerah ini.
Ya, keterlibatan saya berburu.
Telur penyu dulu karena kita tergiur toh.
Kita jual telur penyu ke Wono, ke pasar.
Per butirnya mencapai 1.000, 1.500 per butir.
Dikonsumsi untuk dimakan.
Ya, ada juga untuk obat.
Kita juga berpikir kita teruskan ini.
Ke depannya populasi penyu sudah punah.
Ya, syukur alhamdulillah ini.
Berkat ada Pak Usri.
Ya, kita diberi arahan, diberi masukan.
Bahwa tak usahlah menjual telur penyu di luar.
Perhatian tidak hanya datang dari warga setempat.
Tetapi dari sejumlah relawan pemerhati lingkungan.
Yang pada tahun 2015 mendirikan komunitas Sahabat Penyu.
Iya, di dalam ini sebagian. Iya, tapi Ini kan udah 100 ini.
Yusri yang hanya mengenyam pendidikan hingga bangku setingkat sekolah menengah atas.
Didaulat sebagai ketua komunitas.
Dedikasi dan keseriusan Yusri untuk melestarikan penyu.
Menjadi alasan utama sehingga dirinya dipercaya memimpin komunitas sahabat penyu.
Yusri juga aktif menambah ilmunya melalui buku bacaan.
Hingga melakukan penelusuran informasi metode konservasi penyu.
Di berbagai media sosial.
Jadi fungsinya ini agar telur penyu ini sampai menetas nanti terhindar dari predator.
Seperti kepiting, biawak, dan anjing.
Pantai Mambi merupakan salah satu destinasi wisata di Kabupaten Polewali Mandar.
Yang berhadapan langsung dengan Selat Makassar.
Pantai ini menawarkan keindahan panorama alam.
Berupa pasir putih dengan lautnya yang biru.
Yusri mencatat setiap tahun.
Ada setidaknya 30 ekor penyu mendarat di Pantai Mampi untuk bertelur.
Proses pendaratan penyu untuk bertelur di sepanjang pesisir pantai ini.
Rata rata berlangsung dari bulan Maret hingga bulan Juli setiap tahunnya.
Rentang waktu tersebut menjadi masa sibuk bagi Yusri dan komunitas sahabat penyu.
Untuk menjaga telur penyu dari perburuan.
Berdasarkan data yang dihimpun komunitas Sahabat Penyu.
Setidaknya setiap ekor penyu mampu menghasilkan sedikitnya 100 butir telur.
Setiap lubang telur penyu yang ditemukan komunitas sahabat penyu.
Langsung ditutupi pasir.
Agar terhindar dari pemburu.
Serta incaran predator seperti anjing, biawak, dan kepiting.
Setidaknya ada dua metode yang dilakukan Yusri dalam upaya konservasi penyu di kawasan rumah penyu yang dikelolanya.
Metode pertama dengan membiarkan telur penyu tetap berada pada tempatnya saat pertama kali ditemukan.
Metode pertama ini dipilih jika pesisir pantai tempat telur penyu ditemukan dianggap aman dari ancaman.
Ancaman tidak hanya datang dari manusia selaku pemburu telur.
Tetapi juga predator serta kondisi pantai yang berombak.
Oleh karena itu, dalam upaya konservasi penyu di daerah ini,
Yusri dan sahabat penyu lebih banyak menerapkan metode kedua.
Dengan cara memindahkan telur penyu dari tempatnya ditemukan ke tempat lebih aman.
Jadi ini jaring untuk mengamankan.
Kan semalam ada telur penyu yang kami amankan.
Jadi fungsinya ini agar telur penyu ini sampai menetas nanti terhindar dari predator.
Patroli pengawasan telur penyu yang dilakukan Muhammad Yusri bersama sahabat penyu.
Di sepanjang pesisir pantai Mambi tidak hanya aktif dilakukan pada malam hari.
Tetapi juga siang hari.
Perburuan telur penyu pada siang hari juga marak terjadi.
Umumnya dilakukan warga dari luar daerah yang mendekati pesisir Pantai Mampi.
Menggunakan perahu nelayan.
Menurut Yusri, proses konservasi penyu yang digagas bersama komunitas sahabat penyu.
Sedikit berbeda dengan proses konservasi yang dilakukan di daerah lain.
Di rumah penyu, telur yang telah menetas menjadi tukik atau anak penyu.
Hanya ditangkarkan selama sepekan, kemudian dilepas liarkan ke lautan.
Kami tidak anggap bahwa metode kami lah yang paling benar di Indonesia.
Cuma sedikit ada perbedaan dengan penangkaran yang ada pada umumnya yang ada di Indonesia.
Di mana di tempat-tempat lain itu tukiknya dipelihara hingga dewasa.
Untuk melakukan pelepasan tukik atau bayi penyu itu.
Kadang berdasarkan jumlah kunjungan yang datang.
Artinya tukik ditampung baru lalu menunggu pengunjung untuk datang melepas.
Dan itu pun ada nilai transaksi di situ ya.
Yang kami terapkan di Rumah Penyu Pantai Mampie ini.
Itu justru berbeda dengan tempat lain.
Jika di tempat lain tukik yang menunggu pengunjung untuk melepas, kami beda.

Warga, oranglah yang menunggu kapan tukik itu menetas, baru dia datang melepas.
Itu yang membedakan.
Artinya tidak ada proses pembesaran yang kami lakukan di rumah penyu.
Sehingga kami anggap bahwa nilai konservasinya masih dapat.
Untuk itu, jauh hari sebelum telur penyu menetas.
Melalui media sosial, Yusri mengajak setiap warga untuk ikut berkontribusi.
Dalam upaya penyelamatan telur penyu ini.
Dengan cara mengadopsi setiap lubang yang ditemukan komunitas sahabat penyu.
Setiap warga ataupun komunitas yang ingin berkontribusi.
Bersepakat dengan komunitas sahabat penyu dengan sejumlah perjanjian.
Salah satunya mengeluarkan biaya sebesar 300.000 rupiah.
Untuk biaya adopsi setiap lubang berisi telur penyu.
Biasanya kalau dapat satu lubang itu jualnya berapa?
Dia jual sekitar 70 sampai 90 ribu.
Tapi itu pun masih was-was nanti dianggap tenang kalau uangnya sudah dia terima.
Nah, kami sampaikan lain kali kalau menemukan penyu bertelur.
Tak usah digali, nanti kami mengganti biayanya itu sesuai dengan harga jual.
Itu kan justru menambah pendapatan masyarakat.
Yang tadinya cuma jual ke pasar dapatnya mungkin 90.000.
Atau paling tinggi 100.000, ini bisa bertambah.
Dan tidak menjadi beban karena dia tidak berhadapan dengan hukum lagi.
Dia tidak takut lagi dengan petugas karena betul-betul tidak ada sentuhan di situ.
Kami biarkan dia menetas sehingga warga pun mendapat nilai ekonominya.
Itu 100.000 untuk dia, untuk si penemu.
Nah, kadang mereka mendapat rezeki lagi.
Misalnya si pengadopsi tadi datang untuk melepas.
Dia kan biasa pesan ikan, pesan kelapa, dan rombongan lain-lainnya.
Itu kan menjadi penghasilan tambahan buat si penemu telur penyu ini tadi.
Yusri menyebut metode pelepasan tukik secara bergerombol.
Jauh lebih efektif dibanding melepas tukik satu persatu sesuai jumlah pengunjung.
Potensi tukik selamat dari predator saat kembali ke lautan.
Jauh lebih besar jika proses pelepasan dilakukan secara bergerombol.
Seiring berjalannya waktu, angka kunjungan warga ke kawasan Rumah Penyu.
Dengan tujuan melepas pekik semakin tinggi.
Pengunjung tidak hanya berasal dari dalam daerah, tetapi juga dari luar daerah.
Oleh pemerintah setempat, kawasan Rumah Penyu juga ditetapkan.
Ditetapkan sebagai kawasan wisata konservasi penyu.
Sejumlah program pemerintah terkait promosi wisata juga kerap dilakukan di kawasan wisata Rumah Penyu.
Salah satunya dengan mendorong kunjungan wisatawan mancanegara ke kawasan wisata konservasi Rumah Penyu.
Yang sempat berjalan rutin setiap tahun sebelum pandemi melanda.
Tidak hanya itu, bersama warga, Yusri mengaku pengelola kawasan wisata konservasi Rumah Penyu.
Juga menggaungkan keberadaan kawasan konservasi ini dengan menggelar festival penyu.
Kendati upaya yang telah dilakukannya memberi manfaat luas.
Yusri mengaku dukungan yang diberikan pemerintah dalam upaya pelestarian penyu yang dilakukan bersama komunitas sahabat penyu masih minim.
Cuma tantangan utama juga ini karena fasilitas kami kurang.
Misalnya kalau di sini kan kita mau mengedukasi nelayan, kita kan tidak punya perahu.
Terus peralatan belum maksimal kami punya.
Misalnya untuk mengetahui.

Suhu telur penyu yang baik untuk menetas itu kami kan belum punya alat-alat seperti itu.
Terus banyaklah peralatan yang tidak kami punya sehingga pada saat ada mahasiswa berkunjung ke rumah penyu, itu menjadi kendala.
Selanjutnya, kata Yusri, tantangan terberat yang dihadapi dalam upaya konservasi penyu di pesisir Pantai Mampi adalah abrasi pantai yang melanda daerah.

Kendati upaya penyelamatan telur penyu kian masif dilakukan dan memberikan dampak positif.
Yusri mengaku abrasi yang rutin terjadi membuat banyak telur penyu gagal menetas.
Sejak tahun 2013, Yusri mencatat jumlah telur penyu yang berhasil menetas mengalami peningkatan yang cukup signifikan.
Namun pada tahun 2019 hingga tahun 2020, terdapat penurunan jumlah telur penyu yang berhasil menetas akibat abrasi yang melanda daerah ini.
Misalnya satu contoh ini, 2018 jumlahnya itu sekitar 5.000 lebih.
Tukik yang berhasil dilepasliarkan.
Namun di akhir 2018 itu, awal bulan 2019, puncak abrasi terlalu tinggi.
Nah, ini salah satu pengaruhnya sehingga ada penurunan, begitupun seterusnya karena ini abrasi terus yang tinggi.
Di rumah penyu, setiap anak yang berkunjung akan diedukasi berbagai macam hal terkait konservasi penyu.
Mulai jenis jenis penyu hingga proses penyelamatan dan pelepas liaran.
Keaktifan Yusri mengedukasi warga setempat untuk aktif dalam kegiatan konservasi penyu yang digagasnya.
Mendapat apresiasi dari banyak pihak.
Sejumlah penghargaan dari instansi terkait juga diterima Yusri.
Sudah lama kita bermitra sebenarnya dengan Pak Yusri ini.
Karena kebetulan Pak Yusril ini ada dulu kader kami juga.
Jadi dengan adanya gerakan komunitas penyu ini, saya melihat sudah mulai terbangun kesadaran tentang pelestarian penyu di masyarakat.

Kami melihat di masyarakat dulu masih adanya sering apa namanya, perburuan, penangkapan penyu dan perdagangan telur-telur penyu.
Tapi setelahnya gerakan-gerakan teman-teman komunitas Sahabat Penyu ini.
Saya melihat khususnya di daerah Polewali Mandar ini sudah sangat berkurang.
Malah saya tidak lagi menemukan ya pada perjualbelian apa namanya.
Telur penyu di pasar-pasar.
Apresiasi juga diberikan pihak Dinas Pariwisata Kabupaten Polewali Mandar.
Selain meningkatkan promosi wisata daerah hingga kunjungan wisatawan, baik domestik maupun mancanegara.
Apa yang dilakukan Yusri juga berimbas pada peningkatan ekonomi warga setempat.
Yang sebagian besar berprofesi sebagai nelayan, petani rumput laut, dan petambak.
Kami dari Dinas Pemuda Olahraga dan Pariwisata itu
Sangat mengapresiasi kegiatan-kegiatan yang dilakukan oleh Saudara Yusri.
Terkait dengan konservasi penyu dan mangrove itu.
Kalau kami di pariwisata itu, Pak, kami itu selalu melibatkan semua unsur untuk fokus ke destinasi tersebut.
Apalagi kami itu dari Dinas Pariwisata itu sudah membuat satu SK Bupati.
Menunjuk bahwa Rumah Penyu itu merupakan salah satu destinasi super prioritas yang ada di Kabupaten Pulau Mandar.
Dengan berkembangnya objek wisata Rumah Penyu itu dapat meningkatkan jumlah kunjungan wisatawan ke Rumah Penyu.
Dan otomatis juga dapat meningkatkan kesejahteraan masyarakat setempat.
Khususnya agar tetap melestarikan mangrove ini, kami coba desain menjadi wisata. Terkenal sebagai kawasan wisata pantai.

Kawasan pesisir Pantai Mampi khususnya dengan menanam bibit mangrove. Jadi ini kan sejalan dengan konservasi penyu yang kami lakukan. Mangrove ini kan sebenarnya bukan kami tidak memulai pelestarian mangrove ini karena sebelum daerah ini ada, mangrove-nya memang sudah jauh hari sudah ada.
Cuman ya kita tahu bahwa tidak semua orang sadar tentang lingkungan.
Jadi terkadang di sini ada pembukaan lahan tambak.
Di mana dulunya di situ adalah kawasan mangrove, dijadikan tambak.
Nah, ini yang kami edukasi.

Jadi kami bekerja di sini mengedukasi warga untuk melakukan penanaman ulang.
Jadi ini sebenarnya berat sih, karena dengan berkurangnya juga kawasan mangrove.
Itu juga mempengaruhi kecepatan abrasi di daerah sini, di Mampie.
Selain itu, Yusri juga mendatangkan dinas terkait.
Seperti perwakilan Balai Konservasi Sumber Daya Alam.
Dinas Kehutanan dan Lingkungan Hidup.
Untuk ikut serta mengedukasi warga dan memastikan kegiatan yang mereka lakukan berjalan sesuai aturan.
Semua proses dilakukan secara bersama-sama.
Mulai dari memetik bunga mangrove, proses pembibitan hingga penanaman.
Yang seluruh biayanya bersumber dari dana swadaya warga setempat.
Kendati proses menanam mangrove dilakukan secara berkala.
Tidak banyak bibit yang berhasil tumbuh seperti yang diharapkan.
Selain banyak yang mati lantaran gagal menahan hempasan gelombang.
Tidak sedikit bibit mangrove yang menjadi makanan ternak warga.
Salah satunya sapi yang dilepas di sekitar kawasan hutan mangrove.
Walau menemui sejumlah tantangan, Yusri dan warga Mampi tidak patah semangat.
Mereka tetap gencar melakukan penghijauan dengan menanam bibit mangrove.
Yusri dan warga tetap bersyukur, setidaknya masih ada bibit mangrove yang berhasil tumbuh.
Harapannya agar kawasan pesisir Pantai Malang.
kawasan mangrove di mampie bisa tetap terjaga
Dan keindahannya dapat terus dinikmati oleh generasi mendatang.
Yusri juga mencoba meyakinkan warga setempat terkait fungsi mangrove lain.
Yang dapat meningkatkan perekonomian warga.
Salah satunya dengan menyulap kawasan hutan mangrove menjadi tempat wisata.
Karena di Mampie ini kan ada Teluk Mampie.
Jadi ketika kita desain wisata.
Umur terlibat, semua usia terlibat.
Sehingga dengan mudahnya kami mengkampanyekan Save Mangrove misalnya.
Begitupun dengan di Mampie, di kampung saya sendiri.
Dengan kita mengemas pelestarian mangrove ini dengan desain pariwisata.
Artinya kan akan berdampak pada kunjungan.
Ketika kunjungan meningkat, otomatis pendapatan warga juga ikut meningkat.
Sehingga dengan demikian.
Itu warga akan menyadari.
Bahwa ternyata mangrove ini juga bisa menjadi salah satu tujuan wisata di Mampie.
Menggunakan perahu nelayan yang telah dicat warna-warni.
Agar menarik perhatian.
Para pengunjung yang ingin merasakan sensasi wisata dengan suasana berbeda.
Diajak menyusuri anak sungai.
Menyaksikan hamparan hutan mangrove jenis bakau yang masih tumbuh subur.
Rute yang dilalui dalam wisata susur sungai ini.
Sepanjang kurang lebih 5 km.
Dengan waktu tempuh 30 menit.
Sepanjang perjalanan susur sungai yang membelah kawasan hutan mangrove ini.
Mata pengunjung dimanjakan keberadaan ratusan ekor burung.
Yang bertengger di atas pohon mangrove.
Lelah menyusuri kawasan hutan mangrove.
Pengunjung bisa menikmati olahan makanan berbahan buah mangrove.
Berbagai strategi yang dilakukan Muhammad Yusri.
Pada akhirnya mampu menarik seluruh warga di daerah ini.
Untuk meningkatkan kepedulian terhadap mangrove dan kelestarian penyu.
Sebuah bukti nyata.
Atas ketekunan usaha.
Dan tekad kuat yang berbuah manis.